Sebutan capres bagi Prabowo oleh Caimin disambut tepuk tangan dari para kader PKB yang hadir.
Di acara PKB Road to Election 2024 di Senayan, Jakarta, Minggu siang.
Wakil Ketua Umum PKB Jazilul Fawaid menjelaskan.
Kepastian nama capres dan cawapres yang akan diusung Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Akan diumumkan secara resmi dalam deklarasi koalisi KIR dalam waktu dekat.
Hingga kini Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya masih belum mengusung secara resmi.
Selain mengkonsolidir barisan, kita menyiapkan satu tekad dan langkah.
Sementara itu, Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto mengaku tak ambil pusing.
Terhadap desakan agar Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Segera mendeklarasikan capres-cawapres untuk Pilpres 2024.
Prabowo memuji keberanian Caimin untuk mendeklarasikan.
Menurut Prabowo, deklarasi capres bukanlah hal yang sulit.
Menurutnya yang paling penting adalah memenangkan pemilu.
Saudara-saudara sekalian, deklarasi gampang.
Yang penting kita menang.
menang untuk apa
menang untuk menyelamatkan masa depan bangsa indonesia
menang untuk apa
menang untuk menyelamatkan masa depan bangsa indonesia
menang untuk apa

Pada kesempatan itu.
Juga Prabowo bercerita ia pernah menjadi lawan Presiden Joko Widodo.
Pada Pilpres 2014 dan 2019.
Namun setelah itu ia bergabung dengan pemerintahan Jokowi.
Dengan alasan untuk kebaikan bangsa.
Prabowo mengatakan dirinya menyayangkan di Indonesia.
Masih ada cara-cara politik yang saling menjelekan satu dengan yang lain.
Saya mengakui saya dulu rivalnya Pak Jokowi.
Tapi demi merah putih, demi negara.
Saya bersatu dengan Pak Jokowi. Oh.
Tidak ada gunanya kita ribut gontok, saya tidak mau.
Saya tidak mau jadi presiden di atas perpecahan bangsa Indonesia, tidak mau.
Prabowo menekankan bila ingin mewujudkan Indonesia yang sejuk dan kompak.
Maka elit-elit politik harus bersatu.
Tika Beremo, Fajar Bolivia, CNN Indonesia.